Kemudian ini berbeda ya dari tahun 2019.
Kalau antar komunitasnya sendiri mungkin sekarang lagi nggak banyak ketemu ya kita.
Namun sebenarnya tak demikian.
Cuma begini, saya punya banyak pengalaman Mbak Caca dalam memimpin dan terlibat langsung dalam resolusi konflik.
Secara pribadi saya mendukung penuh sebetulnya konsep dua negara untuk mengatasi konflik yang berkepanjangan ini.
Ini sudah bergerak untuk melakukan fasilitasi distribusi.
Maka beristirahat itu menjadi penting.
Lagi banyak tugas sekolah kabur main bola gitu loh.
Bahkan saat diasingkan ke Banda Neira, ia membawa 16 peti berisi buku.
Kalau kita nggak suka, kita jangan sakitin.
Oleh karena itu sebenarnya ada yang tinggi, ada yang relatif di bawah harga acuan.
Tak hanya untuk menyembeli, pesanan pisau untuk menguliti dan memotong daging hewan kurban juga terus bertambah. Ya? Ivan, Ivan. Ivan. Ivan.
Dari 2021 ada satu yang tegak, itu memang sudah jatuh.
Yang dibunuh oleh pria bersenjata berkulit putih.
Kemudian biaya menggunakan dan memiliki sepeda motor itu murah, sehingga masyarakat merasa sangat nyaman untuk melakukan pergerakan ke mana-mana dengan sepeda motor.
Mending kita diskusi bareng. Diskusi bareng.